Aksi unjuk rasa juga terjadi di Yogyakarta.
Kali ini pengemudi taksi di Yogyakarta memprotes beroperasinya taksi online di Yogyakarta.
Mereka memprotes taksi online berplat hitam yang menerapkan tarif lebih murah.
Daripada tarif yang sudah disepakati seluruh operator taksi berplat kuning.
Dengan Pemda Daerah Istimewa Yogyakarta.
Aksi seribuan pengemudi taksi di alun-alun utara ini merupakan puncak kekesalan.
Karena protes mereka terhadap beroperasinya taksi online di Yogyakarta.
Belum mendapat tanggapan berarti dari Pemda DIY.
Menurut para pengemudi, penghasilan mereka turun drastis.
Setelah tiga taksi online beroperasi di Yogyakarta.
Bahkan sejumlah pengemudi kini terpaksa berhenti bekerja.
Karena tidak mampu memenuhi setoran yang ditetapkan masing-masing operator taksi.
Kalau kita bersaing oke, coba tolong tarif disamaratakan.
Kita mampu bersaing, cuma juga karena gini Mas, di DIY ini kita ada batasan untuk angkutan.
Kita saja dari plat kuning yang legal.
Pada waktu mau tambah, itu aja kita bagi rata di seluruh operator.
Berapa unit? Kadang Indra Kelana dapat 7 unit.
Sedewo dapat berapa unit, itu dibagi rata, Mas.
Jadi ada batasan untuk maksimal angkutan di Yogyakarta.
Nah sekarang dengan masuknya Grab, Uber maupun GoCar itu tidak terbendung, Mas.
Sementara itu, Organisasi Angkutan Darat Daerah Istimewa Yogyakarta.
Melihat murahnya tarif taksi online terjadi karena operator taksi online.
Tidak membayar kewajiban.
Kepada pemerintah, seperti pajak misalnya.
Organda DIY tidak mempermasalahkan sistem online yang diterapkan taksi online.
Karena aplikasi taksi online sudah dilakukan sebagian operator taksi di Yogyakarta.
Sebetulnya online ini kita tidak akan tidak melarang.
Tapi kita pun ada yang online, tapi resmi.
Jadi perusahaan online bekerja sama dengan perusahaan taksi yang resmi.
Dia tidak akan menentukan tarif, dia tidak merekrut karyawan.